Ya, sejak pilpres pendaftaran sampai kemarin itu baru pertama kali ketemu.
Ya, saya memang satu kantor dengan Pak Dasco.
Tapi sudah berbulan-bulan.
Dan ya sejak pilpres pendaftaran sampai kemarin itu baru pertama kali ketemu.
Sehingga kalau itu diupload sebagai bagian dari apa?
Yang kebetulan pimpinan dewan yang selalu hadir saya sama Pak Dasco.
Sehingga bagian dari pengumuman sejak sekarang saya masuk lagi ke DPR.
Oh iya, kalau komunikasi Pak Dasco kan sama-sama ruang kerjanya aja jadi satu.
Sampai detik ini saya belum tahu kader internal.